Akan mengeluarkan ajian Paku Bintang.
Ajian Balung Wesiku telah punah oleh pedangnya waktu itu.
Aku harus menghindar dari serangan.
siapa gerangan mereka turadon
Aku
kau tidak apa apa
aku tidak apa apa
Raka.

Sudah kuduga, dia memang bukan putraku Abikara.
Kalau begitu, siapa dia sebenarnya, Gusti Ratu?
Aku pun tidak tahu.
Siapa kau sebenarnya?
Aku.
Kau hadapi saja aku.
Pantas saja kau menyerangku.
Kau bukan Abikara.
Gusti Ratu, izinkan hamba untuk membantu mereka.
Hati-hati, Ningrum.
Siapa mereka, Guru?
Aku juga tidak tahu.
Tapi sepertinya mereka bukan orang biasa.
Beraninya dia menyerangku.
Biar aku yang menghadapi.
Aku sama sekali tidak gentar denganmu.
Ya.
Kau.
kau tidak tahu
kau tidak tahu
kau tidak tahu
kau tidak tahu
kau tidak tahu
kau tidak tahu
kau tidak tahu
kau tidak tahu
kau tidak tahu
kau tidak tahu
Aku
kau tidak tahu
kau tidak tahu
kau tidak tahu
kau tidak tahu
kau tidak tahu
kau tidak tahu
kau tidak tahu
kau tidak tahu
kau tidak tahu
kau tidak tahu
kau tidak tahu
kau tidak tahu
kau tidak tahu
kau tidak tahu
kau tidak tahu
kau tidak tahu
Yunda.
kau tidak tahu
Mari kita hadapi mereka.
Tombak apa yang mereka keluarkan?
Mereka bukan orang biasa.
Sebenarnya siapa mereka?
Jurus dan ajiannya sangat hebat.
Jangan-jangan mereka adalah makhluk yang turun dari langit.
Mereka benar-benar bukan orang biasa.
Aku harus membantu Raden Kertapati.
Kau itu penipu ulung.
Aku akan menguburmu.
Sama reruntuhan istana ini.
sebenarnya siapa mereka
mereka bukan orang biasa

mereka bukan orang biasa
aku harus membantu raden dan kita
kau itu penipu ulung
Aku tidak akan membiarkanmu hidup.
Hanya untuk menciptakan kerusakan.
Aku akan mengeluarkan ajian Paku Bintang.
Ajian Balung Wesiku telah punah oleh pedangnya waktu itu.
Aku harus menghindar dari serangan.
Bye.
Aku
Coba kau rasakan ini.

Kali ini tamatlah riwayatmu.
Jaga Dewa Batara.
Ada apa gerangan ini?
Ayo, selamatkan diri kalian semua.
Kau tidak akan ke mana-mana.
Lubang semut pun kau akan kubuat.
Lebih baik Gusti Ratu mencari tempat aman untuk berlindung.
Ini adalah dosaku.
Karena aku gagal mendidik putraku.
Sehingga terjadi kekacauan ini.
Gusti Ratu harus kuat.
Semoga Dewata Agung memberikan keselamatan buat kita semua.
Kita cari tempat berlindung, Gusti.
Bocah seperti kalian.